Berbentuk bulat, rasanya manis, dan tekstur yang kenyal, itulah mochi.
Panganan yang berasal dari negara Jepang ini juga populer di Indonesia.
Bahkan saat ini kue mochi hadir dengan beragam varian kekinian.
Seperti mochi bakar dari kota Bandung.
Yang disantap saat masih panas memberikan sensasi yang berbeda.
Mochi, panganan si bulat kenyal dari negeri Sakura ini ternyata juga populer di Nusantara.
Bahkan kini mochi hadir dengan beragam rupa dan gaya.
Pengen bikin sesuatu yang baru dari yang sudah ada.
Nah, kayaknya kalau dibakar tuh kok kayaknya unik gitu.
Dan setelah dicoba, oh rasanya ternyata enak.
Apalagi pakai saus-saus yang kayak karamel, pakai saus stroberi, pakai saus green tea.
Itu ternyata rasanya di luar ekspektasi gitu.
Proses pembuatannya sederhana.
Tepung beras ketan diberi gula pasir dan air, lalu aduk hingga kalis.
Kemudian beri warna biar cantik.
Warna yang digunakan adalah.
Warna makanan, jadi aman untuk konsumsi.
Kemudian bentuk mochi bulat seperti ini.
Lalu rebus sekitar 5 menit.
Proses bakarnya ini menggunakan torch.
Bakar seluruh bagian di atas.
Yang terakhir, beri aneka saus.
Saus green tea, karamel, dan saus stroberi.
Taburi dengan kacang mede dan wijen.
Baru nemu sih ya, jadi ini unik banget mochinya.
Kan biasanya kita kan lihat mochi itu kan.
Isinya coklat, coklat kacang gitu-gitu.
Sekarang nih ada mochi tapi dibakar.
Jadi lucu aja gitu.
Terus ada kuah-kuahnya juga variasi.
Banyak variasinya, jadi ya nggak bosan aja.
Dalam tradisi Jepang, mochi adalah kuliner istimewa.
Awalnya hanya disajikan sebagai persembahan kepada dewa.
Dalam perkembangannya, mochi menjadi hidangan wajib berbagai ritual di Jepang.
Di Indonesia, mochi jadi panganan biasa.
Tak heran mochi bisa ditemukan hampir di berbagai tempat.
Dian Permatasari, Bandung.